Jenazah korban kecelakaan pesawat Hercules TNI AU.
dengan nomor penerbangan a seribu tiga ratus tiga puluh empat
Telah diserahkan kepada keluarga untuk dimakamkan.
Pemakaman Serma Muhammad Khudori dilakukan di Dusun Ponen,
Desa Pulau Gedang, Kecamatan Tembelang, Jombang pada Senin pagi.
Upacara militer dipimpin oleh Komandan Satradar 222 Kabuh.
Almarhum meninggalkan seorang istri dan dua anak.
Serda Suyanto merupakan salah satu penumpang yang bertugas.
Sebagai avionik atau bagian elektrik pesawat.
Proses pemakaman bintara kelahiran November 1997 ini.
Dilakukan secara militer sejak pukul 8 pagi.
Dan dimakamkan di TPU Dukuh Gemol, Wiyung, Surabaya.
Setda Suyanto bergabung dengan TNI AU sejak tahun 2000.
Dengan pangkat Prada.
Almarhum meninggalkan seorang istri dan dua anak.
Jenazah Kapten Penerbang Jan Hotla Farlin Siragi.
Dimakamkan di kampung halamannya di Desa Mariah Butu,
Jenazah dibawa dari Pangkalan Udara Abdurrahman Saleh Malang.
Jenazah ayah dua anak ini akan dimakamkan hari Selasa.
Jatuhnya pesawat Hercules dimakamkan di Kelurahan Glintung, Kota Malang pada Senin dini hari. Peltu Lukman Hakim dimakamkan dengan upacara militer. 3 dari 13 jenazah korban jatuhnya pesawat